Penyakit campak sudah dikenal luas masyarakat, namun bagaimana dengan penyakit campak Jerman atau rubella?
Penyakit ini menginfeksi janin dapat menyebabkan cacat pada bayi.
Ya, akhirnya Kementerian Kesehatan pada bulan Agustus tahun ini rencananya akan memberikan vaksin wajib campak Jerman atau rubella secara gratis pada bayi dan juga anak-anak.
Kami akan ajak Anda untuk mengenali apa itu sebenarnya campak Jerman.
Pemberian imunisasi campak untuk mencegah penyakit campak memang sudah dikenal luas para orang tua.
Namun, tidak semua orang tua mengetahui adanya penyakit campak Jerman atau rubella. Bayinya baru gini, HB, BCG sama polio 1 aja. Kalau campaknya? Campaknya belum, kan umurnya belum dia. Oke. Ibu tahu nggak ada penyakit campak Jerman? Belum, nggak tahu. Tahu nggak kalau ada campak Jerman atau rubella ya?
Rubella adalah infeksi virus akut yang menular.
Penyakit ini umumnya tergolong ringan jika menjangkit anak-anak ataupun orang dewasa.
Namun pada wanita hamil, penyakit ini memiliki konsekuensi serius karena dapat menyebabkan kematian janin. Ya.
Bayi yang lahir kemungkinan besar memiliki cacat bawaan yang dikenal sebagai congenital rubella syndrome atau CRS.
Cacat lahir yang umum dari congenital rubella syndrome di antaranya.
Tuli, katarak, cacat jantung, cacat intelektual, berat badan lahir rendah, serta ruam kulit pada saat lahir.
Komplikasi lainnya dapat mencakup glukoma, kerusakan otak, radang paru-paru, autisme, hingga diabetes mellitus.
Kalau yang campak Jerman, ini gejalanya pada orang-orang yang biasa, yang kita sebut dengan orang-orang normal itu.
Gejalanya lebih ringan daripada campak yang biasa.
Jadi campak Jerman itu lebih ringan.
Dia demamnya tidak tinggi, sama juga muncul bintik-bintik.
Merah, tapi tidak tinggi, tidak ada batuk, tidak ada diare seperti itu.
Virus rubella sendiri ditularkan lewat udara ketika orang yang terinfeksi bersin atau batuk.
Mendapatkan vaksin rubella secara dini adalah upaya pencegahan terjangkitnya penyakit ini.
Di Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar, setiap bulan ditemukan 1 hingga 2 anak terinfeksi virus campak Jerman ini.
Jelas sangat perlu. Semakin awal kita memberikan imunisasi, semakin awal kita memberikan vaksin.
Dia akan mempunyai kekebalan.
Semakin dini, sehingga kalau sudah kena dia akan tidak terinfeksi oleh campak Jerman itu atau rubella itu.
Agustus tahun ini, Kementerian Kesehatan akan memberikan imunisasi wajib vaksin rubella atau campak Jerman.
pada anak-anak berumur 7 tahun hingga 15 tahun.
Sementara bayi berumur 9 bulan hingga anak usia 7 tahun akan diberikan pada September.
Proyek percontohan pemberian vaksin rubella secara gratis baru dilaksanakan di Pulau Jawa.
Igede Nyoman Wiradinata, Denpasar.